Seperti dua WNI lainnya yang tertahan di Wuhan.
Humaidi Zahid, mahasiswa S2 Pendidikan Bahasa Mandarin UNESA,
Tidak lolos pemeriksaan kesehatan saat evakuasi 200-an WNI dari Wuhan ke Indonesia beberapa waktu lalu.
Kondisinya saat itu tengah sakit demam.
Kini Humaidi sudah sembuh.
Tetapi dia tidak bisa pulang karena kota Wuhan masih ditutup akibat wabah virus corona.
Pihak UNESA mengaku setiap pagi selalu memperbaharui informasi Humaidi.
Menanyakan kabar dan apa saja kebutuhannya yang mendesak.
Mudah-mudahan nanti ada kebijakan pemerintah Wuhan yang bisa membuka akses transportasi untuk bisa ke bandara.
Baik pemerintah ataupun pihak kampus sebenarnya kami siap untuk memfasilitasi untuk bisa memulangkan Humaidi.
Kalau UNESA kami rutin mengirimkan uang saku ya.
Jadi karena memang beasiswanya.
Posisinya kan memang kemarin posisinya habis.
Kemudian dari pihak UNESA juga mengirim uang saku secara rutin.
Sudah ketiga kalinya sih.
Sementara mahasiswa UNESA lain yang juga mengetahui kondisi Humaidi Zahid.
Ramai-ramai memberikan dukungan.
Mereka meminta Humaidi yang biasa dipanggil Homet.
Semangat sampai kembali ke Indonesia.
Semangat Kak Umet!
Semoga sehat selalu di Wuhan.
Kami menunggumu di Unesa.
Semoga Kak Omet di sana selalu sehat selalu.
Dan kami berharap Kak Ahmed bisa cepat pulang ke Indonesia.
Semoga sehat selalu dan bisa cepat pulang ke Indonesia.
Selain Humaidi Zahid, ada 65 warga Jawa Timur lain yang sempat berada di Wuhan dan ikut terisolasi.
Ke-65 orang itu sudah lebih dulu pulang ke rumah masing-masing pada 15 Februari yang lalu.
Setelah menjalani observasi di Natuna.
Rangga Umara, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.